Polisi yang terus mendalami penyelidikan kasus pembakaran bendera dengan tulisan Tauhid.
Yang dinilai identik dengan organisasi terlarang HTI saat Hari Santri lalu.
Polisi akan mengembangkan penyelidikan mulai dari pembakar bendera hingga pihak yang menggunakan bendera itu.
Nyari lagi siapa yang bawa bendera itu.
Yang buat bendera itu yang sedang kita cari.
Ini kan kita tahu bahwa ada peraturannya di situ, aturannya dalam kegiatan Hari Santri itu.
Tidak boleh ini itu salah satunya tidak bawa boleh atribut-atribut yang dilarang. Nah,
Siapa yang membawa bendera itu, yang dilarang itu yang sekarang nggak ada.